Ke rumah nanya.
Melihat jasad korban sudah tidak bernyawa.
Pihak keluarga yang datang ke lokasi kejadian tak kuasa menahan tangis.
Korban ditemukan petugas suku Dinas Sumber Daya Air.
Yang sedang membersihkan sampah Kali Anak Ciliwung.
Jenazah korban sebelumnya mengambang di Kali Anak Ciliwung.
RE Marta Dinata, Pademangan, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Petugas sumber daya air awalnya mengira jasad korban hanyalah bangkai tikus.
Namun ketika didekati, ternyata berwujud kepala manusia.
Setelah dipastikan, petugas kemudian melapor penemuan jenazah.
Ke Mapolsek Pademangan, Jakarta Utara.
Sembari menunggu kedatangan polisi,
Jenazah korban kemudian dievakuasi ke pinggir kali.
Saya lagi nyerok, Pak. Pas mau nyerok, ada apaan nih? Kereta tikus, Pak. Saya mundur lagi, teriak dong saya.
Saya mundur udah saya nanya sama temennya.
Ada apaan sih?
Kepala tikus kali.
Kalau orang hanya kelihatannya.
Ya mundur minggir lagi udah.
Saya berhenti di situ karena deg-degan udah.
Saya lapor sama komandan saya.
Maksudnya ganggu saya.
Coba ke sini dulu, saya juga nggak tahu udah apa, tikus apa apa.
Tapi saya nggak tahu udah.
Berhenti dulu, baru jalan sama teman-teman saya.
berarti baru ya pak
Doang.
Kini jasad korban dibawa ke RSCM guna diotopsi.
Hingga kini, Polsek Pademangan, Jakarta Utara.
Masih menyelidiki penyebab kematian korban.
Fakih Haitami, Jakarta.